Enggak, kalau saya perhatiin mirip Ceyoyo kalau lagi marah.
Kalau Coyoyo mah saya tahu atuh, Ceng. Mirip Coyoyo.
Kalian terasa dingin tidak sih?
Kok bulu kuduk saya merinding atuh, Kum?
Kamu bulu kuduknya merinding juga tidak, Ceng?
Kalau Dede nggak pulang gimana dah?
Mungkin Dede udah ditakdirkan berjodoh sama Sobri.
Ya udah, sekarang emak tidur dulu ya.

Daripada mereka nanti lari.
Dan berbuat dosa.
Silahkan diminum atuh Kang kopinya.
Iya cantik, makasih, hatur nuhun.
Tin, kamu teh kalau malam tambah cantik pisan ya.
Kang Aceng si Raja Gombal.
Entin gak takut tinggal sendirian?
Udah biasa atuh, Kang.
Kata orang ya, di daerah sini teh banyak jurignya.
Kang Aceng teh jurignya.
Bisa aja.
Tin, Entin jadi pacarnya Akangnya.
Biar tiap malam akang bisa rondain.
Maaf, Tin mau jemput Aceng.
Kamu harus balik ke pos ronda.
Setiap jam kita harus lapor.
Sekarang sudah jam 9 lewat.
Lima. Lu doi ah.
Akang tinggal dulu ya.
Ronda lagi.
Siapa sih yang bikin peraturan tiap jam harus lapor?
Ya memang begitu peraturannya.
Biar warga tahu kalau kita ronda.
Harusnya lihat begini langsung grebek.
Eh, maunya kamu atuh, Ceng.
Kamu tuh Badung bener ya, Ceng?
Waalaikumsalam, Kang Idoi.
Kita takut-takutin si pedut yuk.
Thank you.
Pelan-pelan kok. Pelan-pelan.
Masih ada kayaknya. Tidur. Tidur. Kok timpuk pakai batu.
Bangun. Coba gantian, Ceng. Dia kalau udah tidur susah dibangunin kayaknya. Dia pasti udah kabur, Kum. Begitu ngeliat kita nggak ada pasti